Kenapa? Hah? Iri? Ya udah pasti iri. Kesel? Ya udah pasti kesel. Hah? Woi, kok lu ketawa sih?
Ketawa lu garing.
Kok Acil mau sih foto mesra kayak gitu?
Ini yang miring fotonya atau kepala gue ya?
Beb, cepetan Beb.
Iya, ini juga udah cepet-cepet.
Gue belum ganti baju.
Kok mondar-mandir kayak setrika toh?
Cepetan dong, Beb.
Gue dibawelin lagi sama mami.
Kamu itu klakson-klakson ngapain?
Gak ada orang di depan.
Biar ada yang bukain pagar, Bu Bos.
Maksudmu, aku kamu suruh bukain pagar?
Maksud saya biar yang di dalam rumah yang bukain pagar.
Bener-bener kamu ya kelewatan ya.
Kamu suruh anak saya yang paling ganteng Warno bukain pagar.
Kok masih pakai jeans?
Aduh, ya ampun.
Apa yang salah ya?
Mau abang bantu?
Ingat ya sama perjanjian kita.
Kalau mami udah tidur, lo balik ke kamar lo.

Apa ya tadi? Perasaan.
Ponirin.
Ya, Bu Bos.
Mau ke dalam manggil Bos Warno.
mau ngasih tau kalau kita udah nyampe
mau ngasih tau kalau kita udah nyampe
Nggak usah kamu panggil.
nggak usah kamu panggil
Kamu turunin aja itu koper.
kamu turunin aja itu koper
Ya elah Bu Bos.
Kenapa nggak dari tadi aja sebelum saya nyampe sini ngasih tahu?

Jawab terus ya kamu.
Sih bajunya nyetek banget. Hi, Moms.
maaf ya kita tadi telat bukain pagernya

Lagian ada Ponire.
lagian ada ponirin
Loh.
lagi jalan jalan enggak
nggak ada orang
Papi kamu kerja dulu.
Nanti nyusul ke sini kok.

Bisik-bisik. Acil nggak apa-apa kok, Mi. Baju kamu kebalik ya?
Oh, enggak kok, Mi. Kebalik, Acil. Kalau baju ini resleting itu harus di belakang. Oh, gitu ya, Mi.
Ya gitu. Kamu kalau mau pakai baju, kamu lihat dulu bajunya. Bagian lebih rendah itu bagian depan.
Gak usah ketawain. Ya udah, ayo masuk.
Duduk-duduk mi. Iya.
Mami mau minum apa?
Gak usah, gak usah. Nanti Mami ambil sendiri aja.
Langsung bawa koper Mamski ke atas. Siap, Bos Warno. Loh, loh, loh, loh, loh. Ngapain kopernya dibawa naik? Ya dibawa ke kamar.
Kamarnya Mamski. Iya, soalnya kamar atas sudah dibersihin, Mami.
Mami nggak mau tidur di kamar atas, Mami maunya tidur di kamar bawah.
Kan di bawah ada dua kamar. Kamar kalian sama buat Mami.
Kita udah beresin semuanya. Kamarnya tuh rapi pokoknya buat Mamski.
Moh, Mami pokoknya nggak mau tidur di kamar atas. Biar kamar atas buat Ponirin aja.
Mami mau dekat kalian.
Kenapa Dodol ikutan nginep, Mamsi? Lah, saya juga kan anggota keluarga Bos Warno.
Lo ikut gue sekarang. Mami, sebentar ya, tunggu sini dulu.
Be Cantik udah sering kok ngomong kayak gitu.
Mau gue tambahin lagi?
Gue gak mau sekamar sama lo, gue gak mau.
Nanti Mamski bisa denger loh, Beb.
Terus gimana sekarang?
Ya pokoknya gue gak mau sekamar sama lo.
Lo jangan maksa gue dong.
Abang jadi bingung nih, Beb.
Udah gak ada kamar kosong lagi di sini.
Beb cantik, bobok di ranjang.
Abang bobo di lantai.
Kalau gitu, apa yang tidur di ranjang, Bebek cantik yang tidur di lantai.
Janji kok, abang gak bakal macem-macem.
Ya justru yang aneh kalau cuma satu macam.
Jadi bingung nih, Beb.
Ya bukan ke gue pegangannya maksudnya.
Intinya gue gak percaya sama lo.
Jangan sampai Mamski tahu kalau kita nggak sekamar.
Abang gak bakal.

masih kel singapura
masih kel singapura
masih kel singapura